Berdasarkan informasi yang diterima CNN Indonesia TV dari pihak keluarga,
Emmeril Khan Mumtaz atau Eril mengalami musibah di Bern, Swiss pada 26 Mei 2022 siang hari waktu Swiss.
Eril sebelumnya diketahui sedang berenang di Sungai Aare, Bern bersama adik dan kawannya.
Namun nahas saat ingin naik ke permukaan, Eril terseret arus sungai.
Saat kejadian, cuaca di Swiss cerah. Diketahui Eril berada di Swiss untuk melanjutkan studi S2.
Hingga Jumat siang, Eril belum ditemukan.
Proses pencarian pun terus dilakukan dengan melibatkan kepolisian dan tim penyelamat setempat.
Eril dan keluarga sedang berada di Swiss untuk mencari perguruan tinggi bagi Eril.
Sementara saat kejadian, Ridwan Kamil sedang berada di Inggris untuk melakukan kegiatan pemerintahan.
Berdasarkan informasi yang kami terima sampai dengan jam 11 tadi malam.
Berarti di sana kurang lebih jam 6 sore belum ditemukan.
Untuk informasi yang beredar, sejauh ini kami hotline langsung dengan KBRI.
Langsung dengan Pak Dubes, dan kami tidak mendapatkan informasi terupdate kecuali jam 11 malam tadi.
Dengan posisi pencarian akan dimulai lagi hari ini di pagi hari waktu Swiss.
Jadi belum ada update kecuali akan melakukan pencarian.
Berdasarkan informasi yang diterima, kemungkinan pencarian hari kedua adalah di atas permukaan air dan di bawah permukaan air.
Sementara itu, Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzhanul Ulum meminta warga Jawa Barat untuk berdoa bersama untuk anak Ridwan Kamil.
Uu juga meminta agar warga berbaik sangka akan keselamatan Eril.
Himbauan saya untuk masyarakat Jawa Barat, kita berdoa mudah-mudahan anak pemimpin kita dalam keadaan selamat dan sehat, tidak apa-apa.
Sekalipun ada hal yang tidak diinginkan, mudah-mudahan adalah kebaikan.
Ada kontak terakhir.
Sungai Aare merupakan sungai terpanjang di Swiss yang membentang sepanjang 288 km.
Dan membelah kota Bern.
Sungai ini merupakan tempat warga sekitar dan wisatawan biasa berenang.
Musim panas menjadi puncak keramaian di Sungai Aare.
Walaupun letaknya di tengah kota, sungai ini dikelilingi oleh alam.
Wisatawan dapat menyusuri sungai sambil melihat keindahan kota tua Bern yang telah diakui oleh UNESCO.
Namun mengutip dari situs lokal Kota Bern, wisatawan yang ingin berenang di Sungai Aare diimbau untuk memiliki kemampuan berenang yang mumpuni.
Serta menggunakan pelampung saat akan menyusuri sungai.
Tim Liputan.
Indonesia.